Berdiri kokoh di tepi Pantai Losari.
Kehadiran masjid ini langsung mencuri perhatian.
Inilah Masjid Amirul Mukminin.
Salah satu masjid kebanggaan warga Makassar, Sulawesi Selatan.
Masjid seluas 1.608 meter ini.
Didirikan di kawasan reklamasi Pantai Losari pada Mei 2009.
Dan diresmikan Desember 2000.
Perancangnya adalah Muhammad Ramdan Pomanto.
Yang kini menjabat sebagai Wali Kota Makassar.
Kala air pasang, masjid ini seolah olah terapung.
Sehingga masyarakat lebih mengenalnya sebagai Masjid Terapung.
Kondisi inilah yang menjadi magnet utama Masjid Amirul Mukminin.
Sehingga diklaim sebagai masjid terapung pertama.
Kubah dan puncak menara berwarna biru mozaik.
Yang menjadikannya begitu khas.
Sementara pilar-pilar di pintu gerbang masjid.
Menjadi simbol lima waktu sholat fardu.
Yang wajib ditunaikan umat Islam.
Memasuki kawasan masjid.
Dinding-dinding dihiasi kaligrafi Asmaul Husna.
Dan saat memasuki masjid,
Kita akan disuguhi 138 lampu berbagai macam ukuran.
Dan seiring terbenamnya mentari di ufuk barat,
Umat Islam pun berbuka puasa.
Kawasan Masjid Amirul Mukminin pun diramaikan warga untuk berbagi takjil.
Ini ya luar biasa, sangat indah karena.
Karena saya juga pertama kali ke sini, Pak.
Kaget waktu pertama masuk.
Masih di kawasan Pantai Losari.
Dari lantai 3 Masjid Amirul Mukminin.
Nampak bangunan baru masih terapung.
Dengan puluhan kubah berwarna oranye cerah.
Mengambil penamaan Asmaul Husna.
Atau nama Allah Swt.
Inilah Masjid 99 Kubah.
Masjid dirancang khusus oleh Gubernur Jawa Barat.
Berdiri di area seluas lebih dari 20.000 meter persegi.
Masjid ini mampu menampung lebih dari 13.000 orang.
Dibangun sejak 2000.
Desain masjid yang menyerupai Hagia Sophia ini.
Mulai dioperasikan Ramadan tahun ini.
Ketika menjelang waktu berbuka puasa.
Masjid ini menjadi pilihan baru warga setempat untuk berkumpul.
Saya rasa bangga dan puas di sini.
Karena saya dari daerah.
Ingin sekali memang saya lihat di TV.
Ingin sekali saya ke sini bawa anak-anak semua.
Jika tengah berada di Makassar,
Tak ada salahnya mengunjungi Masjid Kubah 99 ini.
Berwisata religi sekaligus menikmati lanskap kota dari atas laut.
Tim Liputan, Makassar, Sulawesi Selatan.